Ya pemirsa, mantan Perdana Menteri Malaysia Najib Razak ditangkap oleh Komisi Pemberantasan Korupsi Malaysia di kediamannya Selasa waktu setempat.
Informasi itu diperoleh dari tiga sumber yang dekat dengan kasus yang tengah dihadapi Najib.
Penangkapan ini menyusul investigasi skandal mega korupsi miliaran dolar dari Badan Investasi 1MDB yang terjadi satu dekade lalu.
Dikutip dari Reuters, salah satu sumber mengatakan Najib akan menghadapi sidang tuntutan sehari setelah penangkapan dirinya, yaitu Rabu 4 Juli besok di Mahkamah Kuala Lumpur, Malaysia.
Penyidikan kasus miliaran dolar skandal 1MDB ini semakin gencar dilakukan setelah politisi 61 tahun itu mengalami kekalahan pada pemilihan umum Malaysia Mei lalu.